Joko Widodo dan Prabowo Subianto diprediksi akan bertarung kembali pada Pilpres 2019.
Namun ada kemungkinan skenario lain terjadi pada Pilpres mendatang.
Salah satunya adalah wacana pembentukan poros ketiga.
Yaitu poros Islam yang diusulkan oleh Partai Kebangkitan Bangsa.
Alasannya adalah jumlah pemilih Islam meningkat menjelang Pilpres 2024.
Partai Kebangkitan Bangsa mewacanakan adanya poros Islam pada Pilpres mendatang.
Alasannya, jumlah pemilih Islam yang meningkat jelang Pilpres 2019.
Bisa menjadi wadah untuk menampung aspirasi umat yang perlu dibawa pada agenda nasional.
PKB ingin menggagas pertemuan agar partai berbasis Islam lebih solid.
Namun, poros Islam tersebut tidak dipersiapkan semata hanya untuk Pilpres 2019.
Hal senada dikatakan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar dalam wawancara spesial Prime News beberapa waktu lalu.
Caimin menegaskan PKB bersedia.
Membuat poros baru agar dirinya bisa diusung sebagai cawapres. Ya, tentu ini mazhab yang paling kuat di dalam tubuh PKB sendiri.
Juga kalangan NU bahwa kotel efek ini harus menjadi pertimbangan PKB di pemilu 2019, yaitu bahwa pilpres bersamaan dengan pileg. Pileg. Karena itu mazhab ini di PKB lebih dikenal dengan mazhab teh manis. Apa pun makanannya, Teh manis minumannya. itu minumannya. Nah, mazhab ini sangat kuat. Siapa pun capresnya, Cak Imin harus wapresnya. Itu sangat kuat yang ingin pokoknya harus muncul.
Kalau perlu bikin poros baru, kalau perlu kerjasama dengan siapa pun.
Ini menguat karena khawatir kalau tidak sampai muncul dalam Pilpres 2019 nanti.
Ya, kotel efek akan berbahaya buat perolehan suara PKB.
Kendati wacana pembentukan poros ketiga dalam pemilu presiden 2019 adalah hal wajar dalam berdemokrasi.
Wakil Ketua Umum Demokrat Nur Hayati Assegaf tidak sepakat dengan wacana tersebut.
Karena dikhawatirkan dapat mengganggu.
Konsistensi kemajemukan bangsa saat ini.
Saya kira nggak ada sebetulnya.
Ya dari dulu itu yang saya sebetulnya kurang cocok ya.
Kalau sekarang kemudian dimunculkan Islam, non-Islam, Islam.
Negara ini sejak awal sudah bersepakat bahwa kita Bhinneka Tunggal Ika.
Dan umat Islam di sini mayoritas dari dulu tidak pernah ada masalah.
Ya, saya ingatkan sekali lagi bahwa dari dulu tidak pernah ada masalah.
Kalau kemudian sekarang muncul ini.
Kembali lagi Islam non Islam.
Itu yang tidak boleh.
Sebelumnya, Partai Keadilan Sejahtera melemparkan wacana pembentukan poros ketiga.
Di luar Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
PKS mendorong Partai Demokrat bersama PAN dan PKB.
Mewujudkan poros baru tersebut.
Setelah muncul dengan sosok Mohaimin Iskandar sebagai cawapresnya.
Kini PKB mewacanakan sebuah kemungkinan terbentuknya.
Poros ketiga yang terdiri dari unsur partai-partai politik berbasis Islam.
Ke mana sebenarnya arah PKB?
Apakah wacana poros ketiga bersama Demokrat ternyata juga menemui kebuntuan?
Atau ini adalah strategi jitu agar tawaran pada Jokowi?
Agar mengambil Caimin sebagai cawapres segera diputuskan.
Kami membahasnya malam ini dengan Lukman Edi, Ketua DPP PKB.
Pak Lukman Edi, kemudian ada Viva Yoga Muladi.
Politisi dari Partai Amanat Nasional.
Selamat malam. Bang Viva.
Terima kasih sudah hadir.
Dan ada Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif.
Selamat malam, Bang Rey.
Baik, terima kasih sudah hadir.
Saya akan mulai langsung ke Pak Lukman Edi.
Saya ingin cuplikan dulu pernyataan Pak Lukman Edi.
Yang kami baca dari sejumlah media online.
Terutama kami ambil dari laman detik.com berikut ini.
Ya, kita lihat grafik dari Pak Lukman Edi.
Pada malam hari ini yang menyatakan bahwa.
Jadi ini memang respon terhadap populisme Islam yang meningkat.
Kita ingin berinisiasi melakukan komunikasi.
Dengan partai-partai berbasis.
Kemudian kelanjutannya kalau boleh saya akan bacakan.
Di sini mungkin tidak ada cuplikan layar.
Tapi kalau ada terbentuk poros baru.
Pasti ngajak Cak Imin juga.
Poros-poros baru itu partai berbasis Islam.
Misalnya ya ada PBB di situ.
Pan di situ, PKS di situ.
Nggak cukup mesti bawa Caimin juga dengan.
Benar begitu ya Pak Lukman?
Bisa dijelaskan Pak Lukman?
Tiba-tiba di tengah pembahasan poros ketiga.
Antara Demokrat, PAN, PKB.
Itu pun masih wacana ya.
Pembahasan komunikasi kami dengar cukup intens.
tiba tiba di tengah pembahasan komunikasi kami dengar cukup intens

Poros berbasis Islam.
Ini apa semangatnya sebenarnya?
Fakta bahwa populisme Islam itu.
Meningkat akhir-akhir ini.
Itu tidak bisa kita pungkiri.
Termasuk begitu banyaknya.
Kepada pemerintahan hari ini yang.
Tidak respon terhadap aspirasi umat.
Itu perlu disikapi.
Ya, perlu disikapi.
Itu yang pertama.
Kalau kita melihat dan membaca.
Semua hasil survei yang dilakukan oleh lembaga survei.
Maka berbeda dengan 5 tahun yang lalu.
5 tahun yang lalu itu.
Tokoh-tokoh nasionalis begitu menonjol.
Tokoh-tokoh atau aktivis-aktivis Islam itu.
Tidak terlalu menonjol.
Dibanding dengan tokoh-tokoh nasional.
Itu 2014 tuh ya?
Ada kemudian Pak Jul.
Berbagai macam survei.
Ada Tuan Guru Bajang misalnya.
Ada Kofifah juga di situ.
Ada Anies Baswedan juga di situ.
Yang kemudian kalau kita hitung.
Itu kalau misalnya ini kompak gitu.
Ini kompak itu.
Mempunyai kekuatan sendiri.
Untuk mempunyai bargaining position yang bagus supaya.
Supaya pada akhirnya nanti.
Kepemimpinan Indonesia ke depan itu.
Benar-benar tidak meminggirkan ya.
Dalam tanda kutip.
Potensi-potensi yang dimiliki oleh.
Aktivis-aktivis yang berbasis masa Islam ini.
Itu yang kedua.
Tapi sebenarnya ide kami ya.
Ide kami untuk.
Menginisiasi bertemunya poros.
Partai politik berbasis masa Islam ini.
Masih terlalu dini kalau kita menyatakan ini.
Dalam kerangka untuk.
Kandidasi di Pilpres 2019.
Terus buat apa?
Secara prinsip kami ingin.
Supaya partai-partai politik berbasis Islam.
Ketika ada meningkatnya populisme Islam.
Ketika umat sebagian mengatakan bahwa.
Aspirasinya itu tersumbat di kepemimpinan sekarang.
Membuat forumnya.
Keumatan di 5 tahun ke depan.
Jangan sampai kemudian nanti.
Kepentingan umat Islam itu disuarakan di.
Tapi bukankah itu kemudian.
Katakanlah bicara dalam konteks politik ya.
Bukan tidak menghormati.
Tapi dalam konteks politik tahun ini.
Tahun politik juga sangat dekat.
Bukan lagi jauh 2019 karena Agustus sudah kandidasi kan ya Pak Lukman ya.
Bukankah itu terlalu naif bicara poros Islam?
Bicara tentang keumatan di tahun politik ini.
Kalau tujuannya bukan untuk kandidasi pilpres.
Ya pasti ada hubungannya.
Tapi tidak bisa kita nyatakan berhubungan secara langsung untuk kandidasi.
Lima partai yang berbasis massa Islam sekarang ini.
Misalnya PKB, ada PAN, ada PKS, ada PBB, ada P3.
Masing-masing punya positioning sendiri ya.
P3 sudah punya positioning ke Pak Jokowi. Pak Jokowi. Ya.
PKS sudah punya positioning ke Prabowo.
PKB punya positioning lebih berat kepada Jokowi.
Walaupun belum memutuskan karena kita masih menunggu dua momentum.
Bukan lebih berat membentuk poros baru ya?
Saat ini kita menawarkan secara serius kepada Pak Jokowi.
Untuk menggandeng Cak Imin misalnya gitu.
Nah, melihat kondisi-kondisi seperti sekarang kan tidak terlalu pagi juga kita menyatakan bahwa.
Poros ketiga atau poros partai berbasis Islam ini harus berbicara soal.
Siapa calon presiden dan siapa calon wakil presidennya.
Alangkah baiknya kemudian ada kesepakatan soal agenda agenda keumatan ke depan.
Sehingga kemudian siapa pun di dalam poros partai berbasis Islam ini.
Kemudian bergabung dengan poros mana pun.
Dia tetap menawarkan agenda-agenda keumatan ya yang sama.
Ketika ke misalnya kami ketika dengan Pak Jokowi.
Tentu kami menawarkan sebuah kontrak politik membangun keumatan ke depan.
Pan misalnya nanti bergabung ke siapa, poros 1 atau poros 2.
Menawarkan hal yang sama. Ya.
P3 juga seperti
Tapi bukan bicara poros sendiri ini ya?
Akan ada poros sendiri, maksudnya akan bertarung dalam pilpres itu bukan?
Belum atau bukan?
Atau tidak akan? Masih terlalu dini. Masih terlalu dini.
Bagaimana PAN melihat wacana ini, PAN?
Kalau kita lihat pernyataan Pak Amin Rais dari salah satu media online hari ini kan mengatakan.
Partai Islam enggak lah gitu, kurang lebih seperti itu.
Poros Islam maksudnya, poros Islam enggak lah begitu.
Kalau melihat peta politik menjelang pemilu presiden 2019.
Sudah terpetakan ya, dan itu publik juga sudah tahu.
Bahwa yang sudah mendeklarasikan itu baru satu pasang.
Yaitu Pak Presiden Jokowi akan maju kembali.
Dan salah satunya adalah didukung oleh P3 yang merupakan partai Islam.
Dan yang kedua, dalam pekan ini.
Saya juga mendengar dan melihat bahwa poros yang kedua.
Yaitu Pak Prabowo Subianto akan mendeklarasikan diri Dalam waktu dekat ini. dalam waktu dekat.
Yang itu juga didukung oleh PKS. Jadi
Jadi sudah ada dua partai Islam yang secara prinsip menentukan pilihannya masing-masing.
Tinggal PAN, PKB, dan Partai Demokrat.
Kalau dilihat dari perspektif Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Bahwa PAN, PKB dan Demokrat sudah bisa memungkinkan untuk mendapatkan membuat poros gitu loh.
Kalau bikin poros ya tidak usah memakai poros Islam.
Tapi misalkan poros kebangkitan nasional.
Kan ada kebangkitan juga kan.
Oh, gabungan kebangkitan.
Tetapi kan ini masih dalam proses konsolidasi.
Apakah memang nanti dengan konteks yang sekarang itu ada tiga poros, tiga pasang calon.
Ataukah hanya ada dua pasang calon atau hanya satu pasang calon.
Karena menurut Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 memungkinkan satu pasang.
Nah, ini Tapi PAN menginginkan itu tidak kira-kira?
Pan tidak menginginkan ada satu pasang calon.
Tidak menginginkan itu. Jadi.
Proses kontestasi itu harus lebih dari satu pasang calon.
Dalam rangka apa?
Untuk mengembangkan demokrasi lebih berkualitas, untuk meningkatkan kesadaran politik.
Walaupun boleh dalam undang-undang ya.
Berkompetisi itu adalah merupakan bagian dari ijtihad politik dalam menentukan arah bangsa ke depan.
Meskipun dari undang-undang boleh, tetapi dilihat dari perkembangan sekarang.
Rasanya untuk pasangan calon itu lebih dari satu pasang.
Di Rakernas, Rapat Kerja Nasional PAN tahun 2017 yang lalu.
Telah menetapkan bahwa Zulkifli Hasan sebagai ketua umum PAN.
Didaulat untuk berlaga di Pilpres.
Masih belum ditentukan.
Hanya di download berlaga.
Pilpres, capres atau cawapres.
Dan keputusannya akan diserahkan kepada ketua umum.
Nanti di tahun 2018 ini sekitar awal bulan.
Akan kita putuskan di rapat kerja nasional.
Posisi politik PAN di dalam pilpres ini bagaimana?
Sekitar akhir Maret atau awal April.
Kita akan tentukan posisi PAN di dalam pilpres ini bagaimana.
Apakah sebagai calon presiden, sebagai calon.
Sudah artinya PAN juga sudah berpikir tidak mungkin ada poros berbasis Islam bergabung dalam poros sendiri ya?
Karena pertimbangan PAN, PAN tidak bisa menentukan sendiri.
Pkb juga tidak bisa menentukan sendiri.
Dan Demokrat juga mungkin tidak akan bisa menentukan sendiri kalau mau bikin poros baru.
Jadi masih relatif cair, masih dinamis, semua serba kemungkinan.
Tetapi intinya bahwa kalau untuk terminologi poros Islam.
Kalau dilihat dari realitas politiknya itu sudah terdegradasi.
Karena P3 ada di poros pertama, kemudian PKS.
Kedua.
Gitu. Lebih bagus pakai poros kebangkitan nasional kalau mau bikin poros ketiga gitu.
Partai Demokratnya nggak ikut masuk dong.
kita akan ke bang rai ya tapi bang rai kita tahan dulu sebentar
Poros Kebangkitan Amanah Demokrasi.
Oke, kita dengar penjelasan Bang Rey nanti setelah jeda berikut, tetaplah di Prime News.
Lapangannya seperti apa.
Baik, kita mulai kembali.
Sekarang saya akan lihat analisis dari Bang Ray Rangkuti setelah mendengar Pak Lukman Edi.
Bagaimana Anda melihat tentang wacana poros Islam yang sempat disampaikan oleh Pak Lukman?
Walaupun tadi garis bawahnya ya saya catat belum terkait, tentu terkait dengan kandidasi dalam pilpres.
Tapi bicaranya poros juga.
Ya, itu penghalusan lah.
Kalau itu buat apa juga dibuat poros-poros.
Iya, kenapa harus sekarang gitu?
Tapi menurut saya semuanya masih serba mungkin.
Termasuk misalnya, taruhlah misalnya P3 bisa keluar meskipun sudah deklarasi gitu ya.
Atau PKS bisa keluar dari Gerindra meskipun deklarasi gitu.
Semuanya masih tetap sebelum bulan Agustus.
Sebelum betul-betul ada penyerahan ya.
Penyerahan berkas pencalonan ke kpu.
Dan semua hal masih bisa terjadi.
Termasuk tanda kutip imajinasi soal apa yang disebut dengan poros Islam.
Ya, kita harus belajar dari beberapa hal.
Memang secara historis ya, perbincangan soal poros Islam itu selalu muncul setiap pelaksanaan pemilu.
bahkan sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan ya
Tahun 99 dimotori oleh Pak Amin Rais.
Justru keluarlah yang disebut.
Dimotori Pak Amin Rais. Poros tengah.
Yang sebetulnya nuansanya berbasis partai partai politik, berbasis pemilih Islam gitu.
Yang kemudian menjadikan Gus Dur sebagai presiden ya.
Almarhum gitu lah kira-kira.
Tapi setelah itu kan kemudian juga terjadi.
Konflik yang cukup besar antara apa yang disebut dengan poros tengah ini gitu.
Di mana yang justru mengusung kembali supaya dilakukan impeachment terhadap Gus Dur itu adalah.
Poros tengah itu sendiri.
Poros tengah juga gitu.
Nah, sejak saat itulah kemudian istilah saya itu ada persoalan historik yang pelik.
Untuk mencoba mengautkan kembali dua kekuatan politik, representasi politik umat Islam ini gitu.
Satu segi ada PAN, gitu, satu segi ada PKB karena masalah historis tahun 99 gitu.
Meskipun di tahun 2004 tentang poros Islam juga tetap diwacanakan, 2009 diwacanakan, 2014 juga disebut-sebut itu disebutkan gitu.

Artinya setiap perhelatan pelaksanaan pemilu kita, wacana tentang dimunculkannya poros Islam itu selalu ada, tetapi mayoritas gagal untuk diwujudkan.
Kenapa menurut Anda, analisis Anda itu kenapa?
Pertama, seperti yang saya sebutkan, ada faktor historis ya.
Yang secara psikologik agak sulit mempertemukan kekuatan kekuatan ini gitu.
Mungkin ada luka yang masih dialami oleh PKB yang belum sembuh dan dengan sendirinya ada persoalan kepercayaan yang belum terbangun di antara kelompok-kelompok atau partai-partai Islam ini, kira-kira begitu ya.
Lebih dari itu menurut saya secara pragmatis mereka nggak bisa menempatkan kepentingan mereka sendiri sendiri di atas kepentingan apa yang mereka sebut sebagai umat itu gitu loh kira-kira.
Jadi tetap saja kalkulasinya pragmatis, siapa dapat apa, kira-kira gitu, dan seterusnya.
Di luar persoalan yang dibuat pengikat umat itu ternyata juga.
Di luar persoalan historis tadi, psikologik tadi, ini ada persoalan soal apa siapa dapat apa gitu.
Tapi sebetulnya kalau kita lihat sejak 2014 ke sini juga ada persoalan tambahan.
Bahwa apa namanya ya, selera terhadap citra keagamaan Islam itu juga dapat membuat mereka terpisah gitu.
Di sini misalnya posisi PKS menurut saya agak sulit dipertemukan dengan PKB karena cara mandang atau cara
Bukan begini ya. Cara.
Melihat, menjalani apa yang disebut dengan Islam ini agak.
Ideologi keislamannya agak berbeda.
Aliran, alirannya katakan begitu ya, agak berbeda.
Mazhabnya agak berbeda yang mengakibatkan secara politik dua kekuatan ini sulit dipisahkan karena faktanya kemudian di lapangan.
Orang orang yang berafiliasi meskipun bukan katakan bukan anggota PKB gitu, atau beraliasi dengan PKS meskipun bukan anggota PKS, selalu memiliki kecenderungan untuk justru untuk saling menegasi gitu.
Nah, itulah mengapa.
Itu kan bukan baru terlihat sekarang sebenarnya kan?
Itu yang saya sebut mulai dipicu sejak tahun 2014, kira kira gitu ya.
Dan sekarang jauh lebih terlihat luas gitu.
Lebih terlihat lebar gitu.
Khususnya setelah pelaksanaan pilkada DKI Jakarta.
Di mana PKS mendukung Anies Baswedan, kemudian PKB mendukung AHY, tapi kemudian pindah ke Ahok ya kan.
Jadi pelebaran itu makin kuat gitu.
Nah, kalau kita lihat itu, bahkan saya melihatnya begini.
Bisa saja kemudian kompromi di elit.
Terjadi gitu ya baik.
Tapi di bawah tidak.
Pkb.
Tapi belum tentu serta merta ini menarik gerbong mereka masing masing gitu loh.
Yang artinya itu adalah suara itu.
Karena itu yang saya sebutkan ada luka sejarah.
Ada hubungan yang klik.
Kalau soal di elitnya ini kan soal siapa dapat apa aja kan kira kira gitu ya.
Tapi ada juga soal cara melihat Islam itu seperti apa gitu.
Baik, Pak Lukman, kalau belajar dari sejarah tadi.
Artinya mungkin tidak mungkin bisa bertemu.
PKB, PKS dan lain sebagainya.
Mengapa ini masih dimunculkan poros Islam ini?
Karena belajar dari tadi kan.
Belajar dari sejarah itu kita melihat ada optimisme.
Ketika akhir akhir ini punya pandangan yang sama terhadap persoalan keumatan.
Akhir-akhir ini penting ya.
Beberapa perjuangan-perjuangan di DPR misalnya.
Kita bisa satu pandangan misalnya gitu ya.
Beberapa waktu yang lalu bahkan ada pertemuan antara Caimin misalnya dengan Ustadz Bahtiar Nasir ya.
Kita bikin acara di PT IKI, kemudian Ustadz Bachtiar Nasir datang.
Pada saat itu Ustadz Bahtiar Nasir mengatakan.
Ini kita jadikan sebuah momentum untuk kita menghapus segala macam dendam lama dan luka lama.

bagaimana supaya persoalan keumatan yang ada di dalamnya
Hari ini mendesak untuk kita perjuangkan menjadi nilai kita mempersatukan berbagai macam perbedaan-perbedaan kepentingan selama ini.
Nah, kami kan sekarang memfollow up itu. Ya, pasca.
Nah, ini kan perjalanan panjang tadi.
Mulai pemilu tahun 55 gitu ya.
Masyumi dibubarkan.
PKB. Terus yang menyatukan masalah keumatan ini setelah pilkada DKI maksudnya?
Dan apa namanya, dan pasang surut itu memang terjadi ya.
Awal reformasi bersatu.
Kemudian pasang, kemudian surut lagi ya.
Kemudian pilkada DKI dan seterusnya.
Dan seterusnya. Nah, justru perjalanan-perjalanan sejarah seperti ini.
Ini menjadi faktor penguat.
Faktor penguat kemungkinan kita bisa bersatu pada sebuah ide membangun keumatan.
Contohnya seperti Pak Viva bilang tadi.
Caimin sama Pak Jul itu hampir setiap minggu.
Mereka mengadakan pertemuan apa saja isu-isu kebangsaan ini.
Yang ini tidak pernah dilakukan oleh ketua umum terdahulu ya.
Begitu bagaimana komunikasi yang sangat intensif antara Caimin dengan Pak Jul.
Bahkan ketika di undang-undang pemilu, Caimin, Pak Zul, Romi.
Itu hampir setiap minggu mengadakan pertemuan.
Tahun 2019 ini ada momentum ketika para tokoh-tokoh partai-partai berbasis Islam ini.
Ini cair, Pak. Ya sudah cair. Mereka.
Sudah melupakan perbedaan-perbedaan aliran tadi itu. Oh iya.
Bahkan di apa teman-teman dari PAN biasa tahlilan sekarang. Ya, Iya, kan begitu. Gitu.
Nah, jadi ini momentum ketika semakin cairnya ya, semakin cairnya apa namanya para elit-elit partai politik yang berbasis Islam ini.
Tapi gerbong di bawahnya tadi gimana?
Kalau Bang Rey tadi menganalisis belum tentu di bawahnya juga ikut.
Di bawah lebih cair lagi. Lebih.
Antara PKB dengan PAN sama PKS di bawah bisa cair.
Kita banyak ketemu dengan PAN.
Kita banyak ketemu PKS di bawah.
Jadi sebenarnya perjalanan sejarah ini memberikan pelajaran yang sangat berharga.
Kepada kita semua, partai-partai berbasis masa Islam ini.
Ketika untuk kepentingan keumatan ke depan.
Maka kita harus bersatu.
kita harus bersatu
Walaupun ya, makanya saya katakan tadi.
Jadi ada masalah keumatan di sini nanti ya.
Ide poros Islam ini lebih strategis kalau kita bicara soal bertemu lima partai politik ini.
Membicarakan agenda keumatan ke depan.
Yang kemudian agenda itu bisa dibawa oleh poros mana pun.
Nah, sambil kita menunggu dinamika di bulan Agustus.
Siapa tahu kemungkinan bisa bentuk poros sendiri.
Siapa tahu misalnya.
Ketika kami menawarkan agenda-agenda keumatan 5 tahun ke depan itu ditolak oleh poros yang ada.
Kemudian juga PAN misalnya menawarkan agenda agendanya ditolak juga oleh poros yang ada.
Ini yang ditunggu sama PKB nih.
Tapi menariknya begini ya.
Selalu argumennya tentu saja karena demi kepentingan umat ya.
Yang menurut saya juga tidak terdefinisikan dengan baik.
Apa sih kepentingan umat itu gitu.
Nah, sebab begini.
Taruh kita buat tesnya misalnya.
apakah pkb setuju dengan
Setuju dengan.
Pembubaran HTI atau tidak.
Supaya real mengukurnya.
Supaya real mengukurnya. Ya, real mengukurnya gitu.
Kalau kita ada lima agenda.
Satu agenda adalah agenda sumber daya manusia.
Bagaimana supaya dari sisi pendidikan.
Ini apa namanya, beasiswa untuk anak-anak aktivis-aktivis Islam.
Beasiswa untuk sekolah-sekolah, madrasah-madrasah, pondok-pondok pesantren itu.
Itu harus menjadi agenda ke depan.
Yang kedua ekonomi umat misalnya ya.
Nah, ini juga harus ada perhatian yang serius.
Kemudian pasca 212 juga ada kebutuhan untuk meningkatkan kesejahteraan umat.
Itu menjadi bagian penting.
Jadi ide ide kebangsaan seperti itu.
Maksud saya PKB tentu saja punya itu.
Tapi ketika ya diuji misalnya dengan agenda yang lain, bagaimana?
misalnya soal memperjuangkan kembali
soal yang penting itu
Memperjuangkan kembali hak HTI untuk berorganisasi.
PKB setuju apa enggak? Misalnya begitu.
Jadi memang soal.
Supaya ini tidak menjadi klaim Pak Lukman Edi aja. Soal poros.
Kalau agenda yang tidak disepakati jangan disepakati.
Kita menawarkan lima agenda itu juga agenda yang.
Soal poros Islam itu kan sejak pemilu 55 sampai sekarang kan selalu menarik untuk diperdebatkan.
sejak lima puluh lima bahkan
Sejak pemilu 55 soal poros Islam ya kan.
Jadi dalam konteks sekarang kalau PAN perspektifnya.
Wacana poros Islam itu adalah bukan dalam membentuk negara Islam.
Kita sudah menetapkan bahwa Indonesia adalah merupakan negara nasional yang berdasarkan Pancasila. Pancasila. Oke.
Kemudian yang kedua.
Pembentukan poros Islam ini kan dalam kerangka untuk mempertemukan ide ide besar.
Partai partai Islam atau partai partai politik yang berbasis Islam.
Dalam rangka untuk kemajuan umat dan bangsa.
Tapi beberapa hal secara realitas ketika bersentuhan dengan umat itu ternyata multitafsir.
Multitafsirnya itu menurut saya itu karena pada political positioning.
Jadi pada posisi politik itulah yang menjadi pembeda.
Sehingga perspektif di dalam.
Menurunkan ide-ide besar tentang keumatan dan kebangsaan itu menjadi bervariasi.
Tapi menurut saya itu bukan bagian yang kendala besar kalau menurut saya.
Karena dalam perspektif yang sekarang.
Ada suasana kebatinan yang sangat luar biasa.
Yaitu terjalinnya komunikasi secara intensif pimpinan partai partai politik.
Yang sekarang ya?
Sebuah tradisi politik baru yang menjadi bagian investasi politik ke depan.
Investasi politik ke depan ya. Pertama.
Terus yang kedua, dengan sering bertemunya, dengan berdiskusi soal ide ide besar.
Soal masyarakat, bangsa, dan negara, dan juga dalam perspektif tidak lagi melihat bahwa pembentukan poros tengahkah.
Atau poros Islam kah?
Atau poros kebangkitan nasional.
Itu adalah untuk mendirikan negara Islam.
Tetapi ini juga sebenarnya merupakan bagian yang sangat kompetitif.
Ketika secara politik berkompetisi dengan segmentasi kalau kita memakai politik aliran gitu.
Realitasnya Mas Ray, kalau menurut saya sih politik aliran di masyarakat itu masih ada.
Kalau menurut saya ya.
Tidak akan pernah habis, sama juga ketika orang berbicara soal ideologi, soal faham, soal keyakinan, tidak akan pernah mati.
Itu pasti akan.
Tapi besar kecilnya?
Tetapi derajat.
Derajat di dalam menentukan soal itu bervariasi.
Nah, sekarang dengan Pilpres 2019 ini kita sudah bisa menangkap sinyal sinyal yang jelas.
Bahwa untuk bergabung.
Partai partai Islam atau partai partai politik berbasis Islam itu kemungkinan masih bisa.
Tapi rasanya sulit.
Berarti ini menjawab pertanyaan kita ini.
Judul kita malam ini.
Sejauh ini belum realistis.
Tapi menurut PKB masih sangat realistis.
Kita akan ulas lebih.
Setelah jeda berikut tetaplah bersama CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita kembali ulas malam hari ini dari sudut pandang Bang Ray Rangkuti.
Tapi sebelumnya Bang Rey, kita lihat terlebih dahulu pernyataan tentang gairah keislaman yang muncul cukup tinggi akhir-akhir ini jangan dihalangi.
Menurut Mohaimin Iskandar atau Cak Imin yang sempat saya wawancarai beberapa waktu yang lalu berikut ini.
Gairah keislaman akhir-akhir ini begitu menguat, yang saya kira harus ada jalan keluar.
Sehingga tarikan ekstremisme fundamentalisme tidak terjadi.
Sehingga harus ada yang mewakili di dalam arus menuju transformasi umat Islam ini.
Transformasi itu adalah jangan sampai arus ini tidak di dalam kerangka Islam moderat atau Islam yang rahmatan lil alamin.
Yang kategorinya adalah jalan agar tidak terjadi kebuntuan di dalam politik maupun aspirasi.
Karena kalau sudah sampai ke jalan ekstremisme itu yang berbahaya.
Ya, berbahaya. Jadi istilahnya posisi kita ini adalah memberikan jalan keluar dari gairah keislaman supaya tidak cenderung frustasi dan menjadi fundamentalisme.
Ya, ada yang membaca seperti ini ketika pengamat politik menilai pernyataan yang dimaksudkan oleh Cak Imin ini.
PKB menawarkan sebagai jalan keluar atau solusi sebagai Islam yang moderat kepada poros mana pun.

nah kalau kemudian kalau kita lihat
Perkembangannya sekarang ini juga ada yang mengkritik juga.
Apakah wacana pembentukan poros dengan Demokrat, PKB, dan PAN itu menemui jalan yang agak buntu sehingga kemudian muncul wacana baru membentuk poros Islam?
kalau pandangan anda seperti apa
Itu yang saya sebut tadi kesulitannya di situ.
Ketika diturunkan kepada aksi, kepada isu isu, itu akan kelihatan sebetulnya bisa ketemu nggak ini partai partai gitu.
Di tataran makronya sih ketemu sentimen yang disebut dengan poros Islam kan.
Tapi begitu poros Islam ini dimaknai.
Dibuat dalam kerangka isu-isu, kelihatan tuh satu dengan yang lain sebetulnya tidak bisa.
Kalau pernyataan Caimin ini kan mau mengatakan ya kelompok kelompok pertama yang tidak suka dengan demokrasi, kira kira gitu ya.
Atau yang mempergunakan cara cara keras dalam kerangka memperjuangkan hak hak politiknya gitu ya.
Dan seterusnya itu harus tunduk pada kerangka yang disebut dengan demokrasi ini gitu.
Yang tentu saja tempatnya adalah PKB, kira kira begitu.
Justru itulah masalahnya sebetulnya gitu.
Ya itu masalahnya.
Karena di satu segi kalau dibaca ini yang disebut dengan poros Islam ini adalah mau tanda kutip ya menaklukkan mereka yang keras keras ini gitu.
Untuk masuk dalam kerangka, ya masuk dalam kerangka, bukan, masuk dalam kerangka kerja kerja demokrasi.
Lah, masalah mereka adalah mengamini demokrasinya kan kira-kira gitu ya.
Dan seterusnya itu makanya pertanyaan pertamanya adalah apakah misalnya PKB setuju dengan.
Ikut apa PKB.
Setuju dengan pembubaran atau tidak pembubaran HTI gitu.
Itu pertanyaan pertamanya.
Semacam tes case sebetulnya terhadap soal apakah kemungkinan yang disebut dengan aspirasi umat itu masuk dalam kerangka kerja ini gitu.
Tapi kalau yang disebutkan oleh Pak Lukman tadi.
Lima hal tadi itu.
Kekaburannya di situ adalah apa sih bedanya antara agenda keumatan dengan agenda bangsa?
Bahwa ada sebagian besar masyarakat kita yang masih tidak sekolah.
tingkat kesejahteraan ya macam macam
Saya pikir memang itu problem bangsa kita, bukan hanya problem umat, kira kira gitu tuh.
Yang itu memang harus dituntaskan secara menyeluruh dan seterusnya gitu.
Nah, pada kategori kategori itulah yang pada kalau kita berbicara.
memisahkan detail detail itu ya untuk kesulitan
Ya, yang akan kesulitan untuk dipertemukan oleh partai partai ini gitu.
Belum lagi kita berbicara soal faktor siapa yang akan menjalankan.
Apakah yang menjalankan PKB?
Representasinya di depan siapa ya?
Karena kesulitannya di semua partai-partai Islam ini, kira-kira gitu.
Atau partai yang berbasis Islam ini.
Merasa kalau orang Medan mengatakan kita ini semua raja.
Kita ini semua raja gitu.
Jangan-jangan ini yang juga ditemui ketika membahas dengan Demokrat.
Belum terjadi apa-apa.
Caimin dengan Romi sudah saling tanda kutip ya ledek ledekan kan.
Itu ada ketua umum yang sudah pasang poster di mana mana tuh.
Ya kan kira-kira gitu ya.
Problemnya di situ.
Bagaimana menurunkan ego setiap ketua ketua umum dari partai ini.
Untuk betul betul tunduk pada apa yang disebut dengan aspirasi umat itu.
Jadi nggak penting siapa ketuanya.
Macam macam dan seterusnya itu gitu.
Nah, kalau belajar, lagi-lagi kita belajar dari.
Dari sejarah ini.
Saya pikir problem yang terbesar di antara mereka itu pada dua hal.
Mendefinisikan apa yang kita sebut sebagai kepentingan umat.
Yang disebut dengan ketertinggalan umat itu.
Sehingga butuh ada satu poros.
Nah, yang kedua adalah soal siapa yang akan melaksanakannya.
Kira kira gitu tuh.
Apalagi kalau belajar kita tahun 55.
Tahun 55 itu sejak dari awal NU sudah mengatakan nggak setuju pada pola-pola yang menginginkan Islam sebagai dasar bernegara.
Kira kira gitu tuh.
Nah, dari awal tuh NU udah posisi.
Itulah mengapa kemudian NU tidak bisa ikut dalam koalisi yang disebut dengan partai partai Islam.
Bahkan kemudian punya kecenderungan berkoalisi dengan PNI.
tahun seribu sembilan ratus lima puluh lima itu
Bersama ya itu yang macam macam dan seterusnya gitu loh.
Jadi sebetulnya memang.
Kalau kita turunkan lagi sampai ke belakang.
Sejarah panjang bahwa apa yang disebut partai partai Islam ini bersatu.
Nggak pernah terwujud gitu loh.
karena jangankan dari tahun seribu sembilan ratus lima puluh lima
Sejak pembentukan naskah ya.
Kita udah bisa membaca perdebatan orang antara NU.
Nu setuju dengan Islam sebagai spirit.
Tapi Islam sebagai dasar.
Tapi kelompok yang lain ya misalnya.
Memang Islam itu sebagai dasarnya.
Sebagai argumennya gitu.
Dan seterusnya gitu.
Jadi perbedaan soal cara memandang Islam dalam kerangka bangsa ini.
Sudah ada bahkan sejak ini.
Tapi kenapa terus berulang analisis Anda? Ya.
kalau memang sudah diketahui seperti itu
Mungkin ada semacam romantisme yang saya sebut tadi.
Apa yang disebut dengan Islam.
Dan seterusnya itu.
Yang sebetulnya menurut saya lebih tepat itu jadi isu politik.
Ketimbang semacam ide yang bisa di.
Tapi kalau berangkat dari pasca pilkada DKI.
Kemudian umat berkumpul dalam aksi 212 dan lain sebagainya.
Itu logis nggak kemudian dijadikan dasar?
Itu yang saya sebut tadi.
PKB di mana di dalam ini?
Yang kalau di 212, di 412.
PKB sama sekali nggak terlibat.
Bahkan punya kecenderungan di luar itu.
Karena saat itu Pak Caimin justru mengumpulkan ulama-ulama.
Yang kira kira memberi kesadaran bahwa.
Peristiwa 411 dan 212 itu bukanlah apa yang disebut dengan.
Dan NU juga.
Secara tegas mengatakan nggak terlibat.
Nah, itulah yang saya sebut.
Kalau representasi umat itu ada yang di 212.
Misalnya begitu ya.
Kan ini nggak punya basis.
Basis keterikatan sih dari awal dengan PKB.
Gimana mau ngajak kalau nggak pernah bergabung di
Maksud saya gitu.
Itu bagaimana kalau itu?
Kita itu kan fenomena-fenomena segala macam.
Fakta fakta terakhir itu.
Menjadi catatan penting bagi kami.
Bagi PKB ya.
PKB selalu menawarkan sebuah solusi.
Apa yang terjadi?
Friksi-friksi yang keras ya.
Friksi-friksi yang tajam.
Itu tidak perlu kita pelihara.
Kita bangun 5 tahun yang ke depan.
Kami menganggap bahwa poros Islam itu.
Bukan bicara soal siapa figur presiden.
Siapa figur wakil presiden.
Bagi kami poros Islam.
Adalah poros yang.
Memang secara intensif dibangun.
Partai-partai berbasis Islam ini.
Untuk membuat agenda agenda.
Termasuk mendefisikan keumatan pun harus satu meja kita.
Bagaimana kita bisa memperjuangkan agenda keumatan?
Dalam tanda petik.
Kalau memang definisi keumatannya belum sepakat.
Sementara kita tidak duduk satu meja.
Tapi itu tadi sebenarnya kembali ke pertanyaan saya di awal akhirnya.
Apakah bukan itu terlalu naif?
Baru dilakukan sekarang.
Kemudian kalau hanya bicara agenda.
Tanpa ada menunjuk siapa yang akan melaksanakan tadi.
Artinya mungkin maju di depan.
Leader atau gerbong.
Konsepnya itu kita duduk satu meja.
Ada 5 partai berbasis masa Islam.
Apa agenda keumatan?
Apa perusahaan-perusahaan keumatan hari ini.
Yang harus kita perjuangkan.
ke depan lima tahun yang akan berlaku
Masing partai akan bicara itu.
Kemudian kelimanya ini.
Kalau ada agenda yang sepakat.
Misalnya ya, sekarang ini kita sedang membahas.
Sebuah undang-undang tentang.
Pendidikan Islam madrasah.
Ini kan bahagian dari yang sebenarnya harus duduk satu meja kita.
Jangan sampai kemudian agenda agenda seperti ini.
Tidak di follow up oleh pemerintah.
Bukankah itu menjadi agenda bangsa yang.
Agenda nasional maksudnya juga.
Dalam konteks yang lebih detail.
Undang-Undang Pendidikan Islam Madrasah.
Itu kan hal yang lebih spesifik.
Daripada hanya sekedar.
Bicara soal undang-undang pendidikan saja misalnya begitu.
Nah, oleh sebab itu.
Memang ada perbedaan-perbedaan.
Antara PKB dengan PKS.
Dengan PAN juga ada perbedaan.
Tapi kan bukan perbedaan itu yang kita kedepankan.
Untuk bertemu duduk satu meja itu.
Bukan perbedaan yang kita.
persamaan yang sepertinya
Persamaannya yang seperti apa?
Itu bicara agenda ya.
Kalau bicara agenda dan membahas tentang.
Termasuk definisi tentang keumatan tadi.
Mari kita duduk satu meja.
Kalau nggak seperti itu kan masing-masing.
Tapi kalau bicara itu kemudian direalisasikan.
Menjadi sebuah poros tersendiri.
Maju bertarung dengan porosnya Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Sejauh ini belum.
Hal maksimal yang bisa dibuat.
Oleh poros Islam.
Yang akan duduk satu meja ini adalah.
Menyepakati agenda ini.
Misalnya agenda yang.
Ini adalah agenda wajib.
Yang harus kita perjuangkan 5 tahun yang ke depan.
Nah, ketika maksimal seperti itu kita bisa sepakati.
Maka kita bisa tawarkan sebagai sebuah kontrak politik.
Misalnya PAN akan berdiri.
Di poros mana pun PKB akan berdiri.
Di poros mana pun PKS akan berdiri.
Harus dapat.
Ormas Islamnya cuma membahas itu rapatnya doang.
Ini kan beda.
Agenda.
Ada poros yang berbicara soal.
Berarti tertutup kemungkinan itu tidak akan ada poros dari partai partai Islam maksudnya.
Nah, misalnya secara maksimal kita sudah mengatakan ini adalah hukumnya wajib.
Ditolak oleh semua.
Kita bentuk poros baru untuk merealisasikan agenda ini.
Singkat saja Pak.
Satu hal penting bahwa Islam ya.
Islam sebagai kekuatan politik.
Politik Islam atau Islam politik itu adalah merupakan sesuatu realitas yang tidak bisa ditolak.
Oleh partai politik, oleh kekuasaan.
Maka hubungan antara negara, antara kekuasaan dengan agama itu juga sangat fluktuatif sejak kemerdekaan sampai sekarang.
Nah, hal yang menjadi pertimbangan sekarang itu adalah kalau PAN mendefinisikan umat itu ya bukan hanya umat Islam.
Tapi juga ada umat Nasrani, ada umat Hindu gitu. Gitu.
Itu dalam perspektif yang lebih.
Perjuangan umat itu adalah juga merupakan perjuangan dari bangsa.
Kepentingan umat itu tidak bisa dipisahkan dari kepentingan bangsa.
Nah, buktinya karena misalnya.
Sinyalnya dari tadi pan nggak mau.
Sudah ada undang-undang haji.
Itu kan sudah seluruhnya hal hal yang fikih yang berkaitan dengan pemikiran Islam.
Itu sudah masuk ke dalam hukum nasional.
Jadi intinya bahwa kekuatan poros Islam ini mungkin menurut Mas Ray itu hanya sekedar romantisme atau imajinasi.
Tapi menurut saya itu menjadi investasi politik kalau menurut saya.
Investasi untuk diambil kapan maksudnya?
Investasi politik ya nanti kita lihat realitasnya.
Apakah memang memungkinkan pemilu 2019?
Tapi kalau tidak, ada investasi untuk pemilu 2024.
Tetapi kita sudah mengerti tentang sejarah sejak tahun 55 dalam proses pembentukannya sampai sekarang.
Tapi hal yang positif menurut saya itu sudah ada komunikasi antar pimpinan partai politik yang berbasis Islam.
Atau partai politik Islam dalam kerangka untuk menelurkan ide-ide besar buat kepentingan umat dan bangsa.
Baik, kita lihat saja nanti seperti apa karena dinamikanya masih terus berlanjut ya.
Karena selain poros Prabowo, poros Jokowi yang pasti sekarang baru Pak Jokowi.
Pak Prabowo juga masih menunggu apakah akan deklarasi ataukah sebagai kingmaker.
Apalagi bicara poros baru ini, dinamikanya masih sangat cair.
Entah itu porosnya Partai Demokrat, PKB, PAN.
Kalau Gerindra Pak Prabowo hanya kingmaker, poros ini mungkin bisa tercipta.
Mungkin bisa cerita. Oke.
Baik, terima kasih Bapak-bapak atas ulasannya.
Malam hari ini.
Dan.
Prime News masih akan segera kembali setelah jeda dengan informasi keponakan Setia Novanto, Irvanto Hendra Pambudi Cahyo resmi ditahan KPK.
Jumat malam dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Kami segera kembali.